Peternakan milik Perumda Dharma Jaya menerapkan screening ketat terhadap sapi-sapi yang tiba dari luar Jakarta.
Proses screening ketat meliputi penyemprotan disinfektan di area kandang secara rutin.
Manajer Penggemukan Perumda Dharmajaya Diki Firmansyah mengatakan,
Proses screening sudah dilakukan saat sapi turun dari truk angkutan ternak.
Dan terus dilanjutkan hingga sapi-sapi masuk ke dalam kandang.
Sapi-sapi yang masuk ke Perumda Darmajaya berasal dari daerah Banten, Jawa Barat, dan Lampung yang bebas dari PMK.
Sapi-sapi ini juga harus dikarantina selama 5 hari sambil diobservasi.
Untuk memastikan bahwa sapi-sapi tersebut bebas dari PMK sebelum dipotong.
Untuk melakukan antisipasi agar virus PMK ini tidak masuk ke peternakan kami yang ada di Darmajaya.
Kita memperketat screening untuk sapi yang masuk.
Dan ada beberapa langkah yang telah kita terapkan di SOP kita.
Antara lain adalah sapi-sapi yang masuk.
Di area kandang kami.
Itu harus sapi yang berasal bukan dari daerah yang udah terjangkit PMK.
Kemudian sapi yang masuk di sini harus memiliki surat-surat yang lengkap.
Baik itu surat jalan, SKKH dari dinas tempat.
Ataupun dari karantina untuk suratnya.
Selain penyemprotan disinfektan,
Pemeriksaan fisik juga rutin dilakukan oleh pihak Dinas Ketahanan Pangan.
Peternakan Kelautan dan Perikanan Pemprov DKI.
Jakarta.
Petugas Satwa DKPKP rutin melakukan inspeksi baik terhadap sapi lokal maupun sapi impor.
Total ada 1.200 sapi yang rutin diobservasi oleh petugas Satwa DKPKP Pemprov DKI Jakarta.
Dari hasil observasi, hingga kini belum ditemukan ada sapi-sapi yang terjangkit virus PMK.
Di peternakan Perumda Dharmajaya.
Pada antemortem biasanya sapi terlihat lemas.
Terus mulut dan kukunya ada lesi yang.
Spesifik itu dia kayak lepuh.
Kukunya biasanya cenderung copot seperti itu.
Luka lepuh di area mulut dan lidah.
Tapi sebelum ke sana dia biasanya gejalanya kayak berliur.
Proses screening siaga virus PMK dilakukan terhadap sekitar 100 ekor sapi.
Setiap harinya di peternakan Perumda Dharma Jaya.
Arief Kurniawan, Fajar Indrajaya, Jakarta.